Dan saya akan mengajak Anda, kita sudah tersambung ataupun terhubung dengan salah seorang warga yang menjadi korban gempa dengan Pak Rahmat Syahrullah.
Tersambung melalui sambungan telepon Pak Rahmat, selamat siang.
Selamat siang, Mbak Elvira.
Pak Rahmat, sebelumnya kami turut bersimpati untuk warga Palu dan sejumlah wilayah lainnya yang terdampak gempa dan tsunami.
Bisa dijelaskan Pak Rahmat, pada saat terjadinya gempa dan tsunami,
Anda berada di mana dan bagaimana kondisi perkembangan di lokasi Anda hingga siang ini?
Ya, saya pada saat gempa itu terjadi ada di wilayah Palu Selatan, tepatnya di Kelurahan Birobuli.
Pada saat gempa itu terjadi memang langsung ada hentakan keras dari tanah yang membuat kami itu terhempas.
Jadi kira-kira sebelum gempa besar terjadi jam 6.
Sekitar jam 4 sore itu ada gempa kecil dulu yang terasa.
Tapi tidak begitu keras di yang kami rasa saat itu.
Nanti setelah menjelang maghrib sekitar 17.50 itu yang paling parah.
Dan saya posisi sedang ada duduk di teras bagian depan dari tempat kantor yang sedang saya tempat saya berada.
Kami terhempas kurang lebih 3 sampai 5.
Meter dari posisi awal dan posisinya seperti tarik menarik, Mbak.
Karena waktu itu pola goncangannya itu seperti gelombang.
Sepersekian kami ditarik ke selatan, sepersekian lagi kami ditarik ke utara.
Dan kemudian diguncang seperti apa namanya, kayak ada getaran gitu.
Kalau istilah kami kayak seperti di blender gitu terputar.
Dan tiba-tiba kondisi tanah di lokasi saya berada itu langsung muncul lumpur.
Meskipun tidak
Tapi dia langsung hampir di semua halaman yang kami tempat itu langsung muncul lumpur basah.
Berapa lama proses itu berlangsung?
Dan pada saat Anda melihat lumpur, apa yang Anda dan rekan-rekan Anda lakukan?
Bagaimana Anda menyelamatkan diri dari lokasi lumpur?
Gempa itu terjadi, saya kurang tahu persis.
Tapi mungkin saya merasakan kurang lebih, mungkin lebih dari 10 detik, Mbak.
Mungkin lebih dari 10 detik, goncangan.
Keras terjadi dan kemudian kami sempat menenangkan diri sejenak.
Ada muncul gempa-gempa susulan.
Baru sadar kira-kira dari gempa keras itu saat lebih dari 1 menit kurang lebih lah muncul lumpur.
Kami akhirnya bergegas lari ke jalan besar, jalan aspal.
Untuk menghindari semburan lumpur dari bawah tanah itu.
Untuk jalan aspal sendiri, apakah pada saat terjadi gempa juga mengalami kerusakan?
Benar, jadi pada saat itu di depan kantor kami itu jalannya mengalami keretakan.
Dengan ada seperti belahan begitu, bukan retak lagi.
Karena memang menganga gitu, ada sekitar mungkin lebih dari 5 cm luka apa.
Belah yang ternganga di jalan aspal itu.
Dan ketika saya mencoba memastikan, saya kan setelah kejadian 5 menit saya langsung bergerak ke rumah saya.
Untuk memastikan kondisi.
Keluarga di rumah.
Sepanjang jalan yang saya lewat itu banyak sekali jalan yang mengalami keretakan, terangkat.
Ada yang muka tanahnya turun.
Jadi kita jadi cukup sulit untuk menempuh jalur di jalan aspal itu.
Saat ini posisinya Anda bersama keluarga sudah berada di tempat pengungsian.
Bagaimana gambaran aktivitas warga di sana?
Kita tahu jaringan infrastruktur rusak, jaringan listrik mati.
Komunikasi juga sulit, BBM, makanan, air bersih juga saat ini posisinya masih terbatas.
Jadi kalau saya sendiri, saya memilih untuk mengamankan keluarga di halaman depan dari rumah saya sendiri.
Karena kebetulan di rumah saya tidak begitu parah dampaknya.
Hanya ada beberapa kerusakan di bagian dalam rumah.
Tapi kami merasa cukup aman untuk tetap mengungsi di halaman rumah.
Tapi di sekitar kami itu banyak sekali posko-posko pengungsian.
Yang juga memang di rumah.
Warga, tapi jumlahnya cukup banyak.
Yang teridentifikasi oleh saya di sekitar rumah saya ada posko jumlahnya 30 orang, 60 orang.
Dan itu dari kumpulan warga-warga yang kebanyakan mengungsi dari Kelurahan Petobo.
Kelurahan Petobo itu adalah kelurahan yang terdampak paling parah di Kota Palu saat ini akibat dari gempa yang terjadi kemarin.
Bagaimana untuk mencukupi kebutuhan makan sehari-hari?
Seperti pertanyaan saya untuk air bersih, apakah masih mencukupi di sana, BBM, jaringan listrik?
Jujur saja kita sudah mengalami krisis itu sejak hari pertama.
Air bersih, masyarakat akhirnya memilih survive dengan mencari sumber-sumber air.
Ada beberapa rumah warga yang ditinggal yang kelihatannya menggunakan sumur suntik, sumur artesis.
Yang akhirnya bisa keluar tanpa listrik.
Kemudian warga beramai-ramai mengumpulkan air.
Di situ berkelompok dan saya menemukan beberapa titik di sekitar rumah saya yang melakukan hal itu.
Kemudian untuk bahan makanan pada hari pertama sebetulnya kita sudah mulai gelisah.
Karena mini minimarket itu semua tertutup dan tidak ada bantuan yang datang seketika saat itu.
Dan akhirnya warga memaksakan diri.
Beberapa mencoba memaksa untuk toko-toko itu dibuka.
Ada yang memang mau membuka, tapi beberapa yang lainnya akhirnya dibuka secara paksa.
Yang kemudian di apa namanya seperti penjarahan gitulah, Mbak.
Tapi memang memuncaknya itu di hari kedua dan ketiga.
Sampai dengan hari ini pengambilan paksa di beberapa perbelanjaan di Kota Palu itu masih terjadi.
Hari ini saya bahkan tadi pagi ketika
Saya pulang menengok rumah orang tua saya di daerah Palu Barat.
Saya menemukan orang yang tidak dikenal berada di halaman rumah saya sedang menjebol mesin genset untuk diambil bahan bakarnya oleh orang yang saya tidak kenal tersebut. Jadi.
Dan ternyata informasinya beberapa rumah yang ditinggal oleh warga, ditinggal oleh pemiliknya karena mengungsi, itu juga dijebol oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Jadi situasinya memang cukup mencekam.
Makanya kepanikan terjadi.
Di mana-mana penjarahan terjadi di beberapa titik dan situasinya sebetulnya tidak cukup kondusif.
Karena betul-betul krisis, Mbak.
Saya sempat ikut mengantri BBM kemarin, Mbak, dan sempat mengalami keributan-keributan dengan beberapa warga yang tidak bisa mengantri.
Yang tidak mau teratur.
Mungkin karena situasi yang memanas kita jadi serba panik dan sangat mudah tersulut emosinya.
Dan ya syukurnya.
Kalau saya secara pribadi, alhamdulillah sih tidak sampai terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Tapi di beberapa titik saya mendapatkan informasi ada beberapa warga yang terluka karena dipukuli oleh beberapa warga yang merasa terganggu dengan praktek-praktek tidak tertib tadi itu.
Baik, Pak Rahmat, sekali lagi kami turut bersimpati atas apa yang terjadi di Palu dan sekitarnya.
Kita harapkan penanganan dampak gempa ini bisa dengan cepat dilakukan oleh pemerintah.
Terima kasih sekali lagi sudah berbincang bersama kami.
Elvira, sebelum ditutup boleh saya menyampaikan sedikit saja.
Pesan bahwa saat ini yang mungkin perlu segera diperbaiki adalah pasokan listrik dan telekomunikasi.
Terisolirnya informasi ke warga yang menyebabkan kita tidak tahu persis di mana posko-posko penanganan bencana yang resmi.
Kita tidak tahu di mana kami bisa mendapatkan bantuan makanan yang memang resmi sebagai posko bantuan.
Akhirnya warga itu tadi.
Karena tidak tahu survive-nya dengan cara-cara yang seperti tadi.
Jadi mohon, karena kita tidak bisa mengakses telepon, tidak bisa mengakses media online, media sosial.
Dan kita tidak tahu data-data di mana semua sebaran-sebaran posko di Kota Palu ini yang resmi untuk warga mendapatkan informasi maupun mendapatkan bantuan.
Baik, informasi tersebut kami pastikan akan didengar oleh pemerintah.
Kita akan sampaikan ke pemerintah.
Terima kasih sekali lagi Pak Rahmat atas informasi Anda siang ini di CNN Indonesia Breaking News.